Kira-kira hukuman aku bakal diringankan gak sih?
Kita berdoa, sayang.
Kita berdoa semoga ada keajaiban.
Papa juga gak pernah berhenti.
Kita doakan. Ya udah kalau memang kamu oke, saya langsung telepon Randy ya, buat diurus semuanya ya.
Kangen banget tuh opanya ya.
Virus saya. Oh, kemarin kena virus? Ya. Jadi.
Demam tinggi, terus ya susah tidur lah. Tapi alhamdulillah dengan vitamin, istirahat yang cukup, alhamdulillah sehat lagi. Syukurlah, alhamdulillah.
Kalau mau jenguk Elsa harus satu-satu. Iya. Kalau saya masuk duluan nggak apa-apa? Silakan. Iya, nggak apa-apa Bu Sarah duluan. Nggak apa-apa. Nanti kita gantian.
Karena kan Keisha mau ketemu sama Elsa.
Itu Keisha masih.
Kan dia mau nyusu sama Elsa, Papa.
Aku mau cium sama opa.
Nanti selesai dari dalam kita ngobrol dulu ya.
Ya udah kalau gitu aku masuk dulu.
Keisha.
Jadi gini, saya.
Saya pernah menikah dengan Andin.
Kita sudah bercerai lama.
Kami punya anak putri bernama Reina.
Sekarang di bawah pengasuhan Andin.
Dengan suami barunya.
Beberapa event terjadi.
Sempat mengalami kejadian-kejadian yang menurut saya itu sangat membahayakan nyawanya.
bagaimana kejadian kejadian yang menurut anda
Salah satunya sempat hampir terserempet motor di jalanan, Pak.
Belum lagi sempat karena satu dan lain hal saya tidak tahu kejadian seperti apa.
Mengkonsumsi makanan yang ada mengandung racun.
Ditambah lagi kemarin.
Ternyata anak saya ini.
Mereka membuat selebaran dan menyebarnya di mana mana.
Dan saya sebagai orang tua kandung sama sekali tidak dikabarin apa pun, Pak.
Buat saya ini satu kelalaian dan keteledoran.
Dan saya ingin mempertanyakan soal bagaimana hukumnya.
Kalau seandainya saya ingin mengambil alih hak asuh itu, Pak.
Kita akan gugat ke pengadilan agama.
Tapi anak di bawah 12 tahun itu agak sulit kayaknya.
Anak saya usianya 5 tahun.
Itu masih hak asuh ibunya.
Kecuali ibunya itu pemabuk.
Tidak punya penghasilan.
Dan tidak punya tempat tinggal.
Kalau tidak seperti itu, agak sulit untuk menggugatnya, Pak.
Kalau berdasarkan omongan pengacara.
Andin dan Al.
Sama sekali tidak masuk kriteria itu.
Ada dasar untuk gugatan kita.
Ya memang agak sedikit berat.
Tapi apa tidak ada alternatif lain?
Misalnya kalau kita bahas kemasyarakatan anak soal pertanggungjawaban begitu?
Saya tidak menyarankan, Pak.
Apabila anak itu diambil paksa.
Memang tidak ada sanksi pidana, Pak.
Karena Pak Nino bapak kandungnya sendiri.
Hanya saja, mungkin mereka akan membuat laporan ke KPI.
Konsekuensinya tentu saja menyakiti anak tersebut, Pak.
Kalau dipaksa dipisahkan dengan ibunya.
Apa dia marah sama kamu?
Marah sih enggak.
Tapi ya aku ditanyain aja tadi.
Ya terus aku jawab.
Seperti yang tadi kamu saranin aku jawab.
Aku bilang aku gak mau mencampur adukan urusan pribadi sama urusan pekerjaan.
Dan alhamdulillah dia ngerti sih.
Ternyata dia cukup profesional ya.
Iya, aku sempat lihat sih.
Tadi aku lagi sibuk.
Terus handphonenya ketinggalan di meja.
Jadi nggak aku angkat.
Mama nanyain soal pernikahan.
Ya, dia bilang kalau takutnya karena kita sama-sama sibuk.
Nanti rencana pernikahannya akan tertunda.
Kalau kita bikin grup bertiga gimana, Mas?
Terus ya kita minta tolong sama mama untuk bantuin semua persiapannya.
Ya tetap atas persetujuan kita.
Tapi menurut kamu enak gak sih?
Aku takut mama tersinggung deh.
Ya kalau mama sih pastinya oke oke aja sih.
Malah mungkin seneng.
Yaudah, nanti saya buatin grupnya ya.
Ya udah Mas kalau gitu.
Makasih banyak ya, Mas.
Oh iya, Pak Chandra.
Jadi nggak bisa deket-deket sama Keisha.
Kondisi Elsa udah membaik, alhamdulillah.
Progresnya sih bagus ya, Pak.
Bu Sarah, Keishanya mana?
Keisha masih di dalam.
Elsa masih pengen berdua sama anaknya.
Udah gak apa-apa lah kasih waktu mereka berdua, ya kan?
Sebetulnya saya sempat dengar dari dokter kemarin.
Kalau Elsa itu kepala belakangnya itu ada benjolan ya.
Dan masih diperiksa.
Apa perlu tindakan lebih lanjut?
Tadi sih saya nggak dengar kabar apa apa.
Tapi kalau dilihat kondisinya Elsa baik baik aja.
Mudah-mudahan sih.
gak perlu ya
Insya Allah.
Mudah-mudahan sih tidak perlu tindakan lebih lanjut ya.
Pak, Bu, saya ke dalam sebentar ya.
Ya, bentar ya sayang ya.
Pak, boleh saya masuk ke dalam sebentar?
yuk kita duduk dulu
Bu Sarah, terus terang saya berharap ya.
Mudah-mudahan Elsa tuh bisa cepat keluar.
Ya maksudnya keluar dari rumah sakit ini bisa.
Bisa sering ketemu sama Keisha nantinya ya.
Semoga aja semua masalah ini bisa cepat selesai ya.
Solusi yang terbaik untuk Elsa pastinya kan.
Mudah-mudahan dia bisa tabah.
Jalanin semuanya sampai selesai. Ya bisa kumpul sama keluarga lagi ya, Bu Sarah. Ya harus banyak berdoa mungkin ya.

Ren, kamu tolong pesankan saya hotel ya.
Yang memang ramah anak.
Pokoknya pemandangannya oke lah hotelnya ya.
Saya memang nggak tahu sampai kapan ini.
Jadi nggak usah pakai tanggal ya.
Untuk selesai dari hotelnya.
Oh, baik, Pak.
Nanti saya akan ajukan beberapa pilihan ke Bapak.
Kalau Bapak sudah pilih.
Ren, staycation ini sebenarnya saya lakukan untuk.
Supaya Andin gak ketemu sama Nino.
Kamu tolong jaga rahasia ini ya.
Jangan sampai Catherine pun juga tahu.
Ya udah, makasih Ren ya.
Andin denger gak ya?
Kamu biarin aku milih sendirian.
Aku harus milih yang mana ini, Mas?
Ya, semuanya bagus.
Jawaban kamu gitu doang.
Ya memang bagus semuanya.
Ya kamu milih dong.
Ya udah semuanya dipilih.
Warnanya yang bagus.
Itu bagus bagus semua.
Ini bagus, yang mau pegang bagus.
Ya aku kan bingung, Mas.
Yaudah yang ini aja ya.
Minta yang baru ya, Ma ya.
Itu juga bagus.
Ya berarti kan kalau kamu nggak suka berarti ya udah nggak usah diambil.
Ini sekalian ya.
Nih.
yaudah itu dulu
Ya sebagai seorang ayah juga saya nggak mau kalau sampai anak saya sedih.
Apalagi harus di.
Pisahkan secara paksa dengan ibunya.
Tapi di satu sisi saya juga nggak mau kalau anak saya sampai.
Ditelantarkan seperti ini.
Saya masih sanggup untuk jaga anak saya.
Saya harap Pak Nino tenang ya.
Masalahnya sekarang mantan istri saya ini lagi hamil.
Di pernikahan yang sekarang.
Kalau seandainya perhatian mereka semua tertuju ke situ.
Nggak mendapatkan perhatian sama sekali.
Saran saya bicara dulu baik-baik, Pak.
Kalau mereka merasa berat merawat Rena anak bapak.
Karena kehadiran bayi mereka.
Saya mohon dengan cara pendekatan kekeluargaan.
Sepertinya akan lebih mudah diminta hak asuhnya, Pak.
Setelah itu, anak bisa bergantian, Pak.
Ke Pak Nino dan tetap tidak akan terpisahkan oleh ibunya.
Begitu saran saya, Pak.
Kalau soal itu saya ragu.
Karena saya sangat yakin mereka itu sama sekali tidak akan pernah ngizinin saya.
Mungkin tidak bisa diambil sepenuhnya, Pak.
Mengingat usia anak itu masih di bawah 12 tahun.
Coba tawarkan untuk hak asuh bersama, Pak.
Jadi Pak Nino ada pendekatan dulu dengan anaknya.
Pembicaraan ini sama sekali tidak menyelesaikan masalah.
Yang aku mau.
Nggak muat di saya.
Kenapa di saya sih?
Ya kan ada manekin anak bayi.
Bisa dicobain di situ.
Udah dipilih aja mendingan.
Malah ngerusak nanti.
Coba ya di belakang-belakang sini. Coba cari-cari.
Oh, itu paketan.
ini banyak ini banyak
ini banyak ini banyak
ini banyak ini banyak
ini banyak ini banyak
bagi empat puluh jam
ini masih banyak restoran
Gak enak lah.
Ini kan tempat rame.
Udah.
Udah.
ini gak enak lah
Enggak.
Taruh.
Ya.
Sebenarnya untuk bicara baik baik bisa aja.
pada akhirnya aku akan dipakai

Padahal ini nggak bisa dibiarin.
Aku harus berusaha.
Tetap dengan pendirian saya.
Saya mau mencoba untuk.
Mengambil hak asuh itu.
Karena bagaimanapun juga.
Andin, mantan istri saya melahirkan.
Saya takutnya perhatian mereka tidak ke Rena.
Dan malah terjadi hal-hal yang tidak diinginkan nantinya.
Agar Pak Nino bisa mendapatkan hak asuh anak.
Mungkin kita bisa mencari celah.
Yang bisa menjatuhkan Pak Al dan Bu Andin.
Sehingga kita bisa mendapatkan hak asuh itu.

Ya sudah, tapi sebelumnya saya mungkin akan.
Apa ya, coba bicarakan baik baik dulu dengan mereka.
Hal yang bisa mempermudah.
Dalam Pak Andika mendapatkan celah itu ya.
Baik, saya tunggu kabar selanjutnya ya, Pak.
Sekali lagi terima kasih sudah berniat membantu saya.
Saya usahakan membantu Bapak.
Ini aku udah bisa nih.
Aku lihat grup dulu.
Karena kami memang sibuk.
Sekarang kami minta tolong.
Mama yang handle persiapannya.
Dan nanti pilihan mama kirim ke grup ini ya.
Kemarin kan tante mau beli bahan bahan untuk seragam.
Kalau boleh Tante, nanti fotonya dikirim ke sini.
Dan kalau boleh lagi aku nitip pilih warna softnya, Tante.
Ya, Tante akan carikan bahan yang sesuai permintaannya Mbak Cat.
Terus masalah lainnya yang bisa di-handle sekarang juga.
Akan Mama handle dan kirimkan ke grup ini.
Sebenarnya ini bukan jalan yang terbaik.
Meminta Tante Mayang untuk mengurus pernikahan ini.
Aku masih takut kalau Tante Mayang mengurus semua persiapannya.
Tidak sesuai dengan seleraku atau Mas Randy.
Kayak aku harus telepon Mas Randy deh.
Saya mau ke tempatnya Al sama Andin.
Kalau seandainya ada apa-apa sama kantor.
Pak Nino pasti marah nih sama Mbak Andin sama Kak Al.
Aku yakin banget Pak Nino pasti marah sama Mbak Andin sama Kak Al.
Aku harus bilang sama Mas Randy.
Kamu harus tumbuh jadi wanita yang kuat ya.
Karena mama nggak bisa nemenin kamu setiap hari.
Gak bisa sama kamu 24 jam, maafin ya.
Kayak sedih.
Papa kenapa sih kok mukanya sedih gitu, Pak?
Sama Keisha begini.
Tapi kalau ingat kondisi kamu.
Ada sedihnya sedikit.
Papa nggak usah sedih.
aku baik baik aja kok
Baik aja kok.
Papa nggak usah khawatirin aku.
Papa sendiri gimana keadaannya, Pak?
Kemarin sempet drop sedikit.
Aku senang banget deh, Pak, hari ini.
Keisha juga senang.
Papa juga senang lihat kamu sehat.
Papa kemarin sempat kepikiran kamu.
Nah, saat dengar kamu.
Badannya juga drop.
Sekarang lihat kamu sehat lagi, Papa udah.
Oh ya, di depan.
Ada Pak Chandra sama Bu Chandra yang ngantri.
Mau jenguk kamu juga.
Aku udah pasrah aja, Pak.
Aku paham kok Nino itu sibuk.
Lagian aku juga udah bahagia kok sekarang sama Keisha.
Melepaskan itu sulit.
Tapi saat ini untuk mengharapkan Nino.
Kembali.
ke rumah aku
tapi saat nino kembali
Itu juga sakit.
Perasaanku pada Nino biarlah seperti ini.
Menetap tanpa berharap berbalas.
Tunggu, tunggu, tunggu. Apa-apa Keisha?
Oh, barusan Keisha bilang.
Mama yang kuat ya.
Aku juga kuat kok kayak mama.
Papa selalu percaya itu.
Ya.
Hukuman aku bakal diringankan gak sih?
Kita berdoa, sayang.
Semoga ada keajaiban.
Papa juga gak pernah berhenti.
Mendoakan kamu, sayang.
Aku sih berharap.
Oke.
Seperti keluarga utuh pada umumnya, Pak.
Dari itu selalu berdoa, sayang.
Allah tahu apa yang terbaik buat kita.
Meskipun kadang-kadang.
Yang terbaik itu.
Gak selamanya sesuai yang kita mau.
Itu yang terbaik buat kita.
Jangan pernah berhenti untuk berdoa.
Ya, mohon sama Allah.
Ya, semoga doa kita diijabah sama Allah ya, Pak.
Boleh dong, masa nggak boleh?
Keisha juga kangen sama kamu.
Ntar Pak Chandra bisa bawa masuk ya.
Mulai sekarang pokoknya kamu harus ekstra, ekstra, ekstra, ekstra dalam menjaga Rena ya.
Tapi emangnya ada apa, Bu?
Jadi Nino sudah tahu kalau Rena sempat hilang kemarin.
Dan dia sangat marah besar.
Makanya saya minta tolong sekali sama kamu untuk menjaga Rena dengan lebih ya ekstra penjagaan.
Jangan sampai Rena ketemu sama Nino dan dibawa sama Nino.
Siap Bu, siap Bu.
Kalau itu siap banget.
Saya pasti akan jaga gemoy, lindungin gemoy.
Oh, apa perlu teman-teman saya yang kemarin bantuin nyariin Rena itu turun tangan, Bu Bos?
Disimpan aja itu teman-teman kamu ya.
Tapi nggak perlu dulu.
Yang penting kamu jagain Rena banget banget ya.
Siap, Bu Bos.
Teman-teman kamu ide juga bagus tuh ya.
Ma, Rena udah pulang sekolah belum?
Ini Mama sama Mirna masih nungguin Rena di sekolah. Kenapa?
Mau minta tolong nanti kalau misalnya Rena udah pulang sekolah.
Yaudah kalau gitu kamu kirim alamatnya ke mama ya.
Sekalian ini mah mau minta tolong.
Mama minta tolong sama Mirna untuk siap siapin bajuku, bajunya Andin sama bajunya Rena ya.
Nanti langsung bawa aja langsung suruh ke hotel.
Sama aku minta tolong juga, Ma.
Jangan sampai ada orang yang tahu.
Soal aku, Andin dan Rena untuk nginep di hotel ya.
Mama akan itu urus semuanya, tapi kenapa kayak keburu-buru ya?
Ya sebenarnya tujuanku tuh untuk ngindarin Nino, Ma.
Supaya Nino tuh gak ketemu sama Andin dan gak ngomong yang aneh-aneh ke Andin.
Tapi memang sebenarnya aku tuh udah ngerencanain baby moon ini tuh dari Andin pas di rumah sakit.
Ya udahlah, sekalian aja kalau gitu.
Dan aku mohon mah, sekali lagi ya, jangan sampai ada orang yang tahu kecuali Riza.
Yaudah, kamu jangan khawatir, Mama akan urus semuanya buat kamu, ya.
Oke, makasih banyak ya, Ma ya. Assalamualaikum.
Ada apa, Bu Bos?
Ini tadi Al telepon, saya minta tolong sekali lagi sama kamu ya, Mirna.
Karena saya mau pergi berdua sama Rena. Nanti Riza yang akan nganterin.
Terus saya minta kamu untuk pulang ke rumah dulu, packing semua baju bajunya Reina, Al, sama Andin.
Nanti baru kamu rapikan, kamu bawa lagi. Nanti kamu dianterin sama Riza.
Tapi harus cepet cepet ya, nanti biar Riza balik ke sini lagi.
Nggak usah, Bu. Kalau gitu saya naik ojek aja biar cepet nyampe lagi kemari.
Tapi itu barangnya banyak sekali.
Tenang, Mirna gitu loh.
Ya udah, bisa, nggak apa-apa.
Saya percaya sama kamu.
Kalau gitu saya langsung pamit sekarang aja ya, Bu ya.
Boleh. Hati-hati, nanti uangnya saya transfer ya.
Udah gak usah ada.
Bu Bos sama Gemoy mau ke mana ya? Terus ada apaan ya?
Ngapa ngedadak begini?
Tapi semoga gak ada apa-apa deh.
Oh iya, Bu, saya itu mau pesan.